Dia ngasih tahu nih handphonenya ke saya kalau tidak salah seperti itu, dia nunjukkan map yang mulia.
Kalau nggak salah namanya itu Sego Deso, tempat nasi tumpeng.
Kemudian kami ke arah toko sana, terus setelah itu dia kirimkan lagi.
Nanti habis ke Tumpang kita ke toko kue, namanya toko Fiori, kalau tidak salah toko Fiori.
Sudah di perjalanan kita ada sempat ngobrol gitu yang mulia, berbincang-bincang.
Seperti itu yang mulia.
Kemudian kita kembali ulangi yang mulia.
Tidak langsung kembali saat itu, untuk kuenya itu belum siap diambil.
Jadi kita mampir ke tempat makam ke Migacoan yang mulia.
Saya ingat betul.
Kemudian setelah makan ngambil kue.
Habis itu kita baru pulang sekitar jam 10 atau jam 11 malam itu baru pulang yang mulia.
Kemudian kita bawa kue sama tumpeng tersebut ke dalam mobil.
Kita kembali ke rumah Cempaka.
Tidak langsung turun.
Jadi saya dengan almarhum Yosua itu standby di mobil yang mulia kata.
Atas petunjuk almarhum, nanti sudah mendekati waktu dini hari baru dikeluarkan.
Untuk surprise hari anniversary pernikahan bapak dan ibu.
Seperti itu yang mulia.
Jadi dari jam 6 sore sampai pukul 00 saudara berputar sama korban ya?
Siap yang mulia, jam.
Sekitar seperti itu.
Kemudian jam 00 saya itu menurunkan kue.
Itu bersama, kalau tidak salah bersama Bang Riki.
Saya bawa kue, kemudian saya simpan di meja makan.
Kemudian untuk nasi tumpeng itu dibawa oleh almarhum Yosua.
Sama Richard yang mulia.
Oh, saudara Richard sudah nunggu di bawah.
Siap yang mulia, saudara Richard sudah menunjuk.
Saudara mengambil kue sama tumpeng itu kan cuma berdua?
Betul, Yang Mulia.
Nah, berarti saudara Richard sudah nunggu di pinggir.
Saudara Richard, kemudian ada saudara Kuat, terus ada.
Sudah menunggu yang mulia di sekitar teras.
Kemudian pas pukul 00 lebih 1 menit itu baru kita.
Keluarkan kue dan tumpengnya tersebut yang mulia.
Kemudian acara malam itu.
Bapak atau Ibu pimpin doa.
Kita dihadiri di situ ada.
Di ruang makan itu ada saya, almarhum Yosua.
Terus saudara Richard, ada saudara Kuat.
Kemudian ada Susi juga yang mulia.
Acara mengelilingi tempat makan itu.
Pada saat saudara datang, saat itu saudara Ferdi Sambo sama saudara Putri sudah tidur belum?
Karena itu kan waktunya kan pukul.
Belum tidur yang mulia.
Artinya kedatangan kalian memang sudah dinanti.
Seingat saya pada saat itu ada.
Temannya ibu dan bapak yang mulia.
Saya melihat dari seberang jalan itu.
Ibu, bapak, sama tamunya beliau sedang ngobrol yang mulia.
Jadi kami menunggu di mobil.
Karena yang lain juga tidak diberitahu yang mulia.
Jadi hanya saya dengan Yosua saja yang mulia.
Artinya kegiatan perayaan hari jadi perkawinan antara saudara Ferdi Sambo dan Putri itu sudah direncanakan.
Betul yang mulia.
Bukan tiba-tiba atau pesta surprise kan tidak.
Betul yang mulia.
Karena pada waktu saudara datang, saudara sudah dinanti oleh mereka kan.
Oke, kemudian acara pesta potong tumpeng, potong kue itu sampai jam berapa?
Dari acara doa kemudian makan makan itu sekitar.
Kalau kita perangkat ajudan sama ART.
Kita baru selesai itu yang mulia.
Sekitar jam 2 dini hari yang mulia.
Jam 2 dini hari.
Kalau ibu dan bapak itu selesai makan.
Kemudian tamu tersebut pulang.
Bapak Ibu langsung naik beristirahat yang mulia.
Kemudian setelah acara itu selesai.
Kami bantu Susi untuk merapikan.
Ya saya istirahat gitu kan, terus saya sampaikan juga sama Om Kuat.
Om, barangkali saya ketiduran gitu kan, tolong bangunkan saya.
Sekitar 1 jam aja saya tidur.
Karena besok jam 4 saya harus bangun.
Kemudian saya menyiapkan untuk persiapan kembali ke Jakarta.
Pesawat jam 6.30 dan harus berangkat itu maksimal jam 5 subuh yang mulia.
Oke, kemudian jam berapa saudara meluncur ke Jogja?
Seingat saya jam 5.10 atau.
Jam 5.15 yang mulia.

Saudara meluncur bersama terdakwa Ferdi Sambo menuju bandara.
Betul, Yang Mulia.
Naik pesawat, tiba di Jakarta jam berapa?
Tiba di Jakarta sekitar jam 8 pagi yang mulia.
jam delapan pagi